Kasus narkoba, Badan Narkotika Nasional menangkap 7 kurir narkoba.
Dalam dua kasus narkoba, 6 kg sabu yang berasal dari Aceh telah disita.
Dalam penangkapan pertama, BNN menyita 2 kg sabu dari tangan 4 tersangka wanita.
Mereka ditangkap di Bandara Juanda, Jawa Timur.
Untuk mengelabui petugas, tersangka menyimpan narkoba di celana dalam dan di balik jilbab. Kedua
Untuk kasus kedua, BNN menangkap 3 tersangka laki-laki di kawasan Merak, Banten.
Mereka menyimpan 4 kg sabu-sabu di dalam loudspeaker truk intercooler.
Ketujuh tersangka akan dijerat dengan Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika dengan ancaman hukuman mati.
Dalam kasus ini BNN masih melakukan pengejaran bandar besar berinisial MUS yang mengendalikan jaringan tersebut.
Sindikat ini dikendalikan oleh satu orang yang saat ini masih dalam DPO kita atau masuk ke dalam daftar pencarian orang, yaitu dengan inisial nama Mus.
Nah, ini kelihatannya sudah beberapa kali masuk dalam sindikat narkoba.